Akan berhenti pada Alexis saja karena sekedar memenuhi janji kampanye.
Lalu juga bagaimana nasib janji-janji manis Anies yang lainnya?
Untuk membahas hal ini di studio sudah bersama saya saat ini.
Hendri Satrio, akademisi politik Universitas Paramadina.
Selamat malam, Bang Henry. Terima kasih sudah hadir.
Sebelum kita mulai perbincangan malam ini.
Saya ingin tunjukkan dulu beberapa janji-janji dari Anies Sandi ya ketika masa kampanye.
Kemudian setelah masa transisi kemudian disampaikan kepada publik.
Ada 7 hal yang menjadi poin utama dalam yang akan diwujudkan dalam waktu dekat oleh Anies Sandi berikut ini.
Ini kami rangkumkan 7 janji yang paling banyak disebut.
Jadi bukan hanya tujuh aja sebenarnya janjinya.
Tapi yang paling banyak menjadi sorotan dan ditagih terus-menerus.
Yang pertama adalah program rumah DP 0 rupiah.
Lalu yang kedua, program transportasi terintegrasi dengan biaya serba Rp5.000.
Adalah tutup Alexis, kemudian OKOC, kemudian ada KJP Plus dan KJS Plus.
Dan kemudian yang juga sering dibicarakan ini menghentikan reklamasi.
Lalu juga menghentikan penggusuran.
Dari tujuh ini yang Anda lihat hari ini mungkin ya Bang Henry ya.
Bahwa menutup Alexis ini kemudian.
Apa yang Anda baca dari menutup Alexis ini?
Apakah kemudian ada pertanyaan juga publik yang lain?
Wah, ini mungkin ditujukan, dilakukan saat.
Ini juga karena mungkin yang soal reklamasi yang juga sering ditagi.
Itu mungkin akan lebih jauh lebih sulit mewujudkannya.
Apalagi ketika disinggung soal DP rupiah.
Yang mungkin dalam postur APBD-nya juga belum termasuk di situ.
Apakah ini adalah semacam gerak politik di awal agar
Saya sudah melunasi janji saya yang paling tidak satu hal.
Apakah seperti itu?
Memang Anies Sandi butuh signature cepat, Mas Indra. Karena
Signature ya, kita garis bawahi ini signature.
Bahwa mereka memang do something.
Karena setiap hari itu kan dipantau.
Bahkan ada desas-desus misalnya kayak Tanah Abang.
Menjadi tidak rapi lagi.
Menjadi apa namanya tidak rapi lagi.
Makanya itu kan kasus yang harus segera mereka jawab gitu kan.
Makanya di 100 hari ini yang paling menurut saya yang paling visible adalah.
Misalnya menutup Alexis ini.
Walaupun kata-kata Alexis ini kan jadi kata-kata lagi.
Sebuah hal yang patut juga dijelaskan.
Karena tidak semua warga Jakarta mengerti apa itu Alexis kan.
Jadi jangan sampai kita semua menganggap warga Jakarta ngerti Alexis gitu.
Jangan-jangan malah pada.
Nama ini mencuat pada saat debat Pilkada Jakarta aja.
Tapi itu nomor sekian lah.
Yang jelas memang harus ada.
Hal yang disampaikan oleh Gubernur Anies Sandi yang ada kaitannya dengan janji kampanye.
Karena sepanjang 2 mingguan ini mereka menjabat sebagai gubernur, wakil gubernur.
Kan yang keluar itu lebih sering kontroversial.
Pelarangan Mas Anies ada aduan di balai kota.
Yang menurut saya secara komunikasi politik itu tidak tepat.
Walaupun nanti akan diberdayakan lurah dan camat.
Tapi melarang dari awal dengan langsung mengungkapkan bahwa.
Itu tidak baik secara komunikasi politik.
Tidak baik secara komunikasi politik dan langsung head to head dengan penguasa sebelumnya.
Dan itu sangat berpengaruh dengan warga pastinya.
Jadi pada saat itu warga pasti akan berpikir.
Nah, kemudian yang kedua.
Misalnya tentang sepatu pantofelnya Mas Sandi.
Which is itu memang bagus juga.
Karena ada sayembaranya.
Bahkan Sandi juga sempat membicarakan, mengutarakan tentang rute baru Transjakarta untuk mengatasi kemacetan.
Tapi sisanya memang banyak sekali kontroversi kontroversi yang menurut saya tidak pas gitu.
Pidato pada saat beliau dilantik.
Terus kemudian ada istilah pasukan langit segala di Jakarta sekarang kan.
Nah, makanya dia butuh suatu signature yang membuat warga masyarakat.
Kembali ya, jadi ini sebuah upaya merangkul kembali warga agar percaya pada Anies Sandi begitu ya?
Betul, dia melakukan sesuatu.
Karena dari sisi reklamasi pun terlihat sekali head to headnya dengan pemerintah.
Pak Luhut dalam hal ini kan.
Masih terus reklamasi.
Terus tegas sekali reklamasi.
Bahkan ada satu blunder politik lagi menurut saya, Mas Indra.
Pada saat Anies Sandi dipanggil Pak Jokowi.
Sebelum mereka dipanggil Pak Jokowi, mereka mengatakan.
Bahwa.
Kita akan membahas tentang reklamasi.
Ternyata tidak sama sekali.
Setelah selesai kemudian mengatakan tidak sama sekali.
Sama sekali, hanya 6 dan tidak termasuk reklamasi.
Itu salah satu dari komunikasi politiknya Pak Jokowi bahwa reklamasi bukan urusan Anda.
That's why saya tidak bahas dengan Anda, kan gitu kan.
Kalau nggak mau dibahas dengan anda kan berarti bukan urusan dia kan, bukan urusan kita.
Maksudnya secara politik begitu.
Secara politik begitu, ini sudah ada yang ngurus gitu.
Nah, masalah janji Anda tentang reklamasi dengan warga ya terserah aja.
Kemudian kan kontroversi selanjutnya pertemuan dengan para pengembang.
Yang kata salah satu fungsionaris Gerindra, Pak Mas Taufik waktu itu bilang.
Enggak, pengembangnya yang satu kok, yang lainnya tamu aja.
Ketemu dengan Pak Prabowo dan waktu itu di salah satu majalah di Indonesia kan diungkapkan bahwa.
Pertemuan itu tidak.
Nah, itu kan kontroversi kontroversi yang terjadi membuat Anies Sandi ini membutuhkan sesuatu yang bisa dilihat.
Keluar dari kebisingan itu ya, keluar dari apa?
Hal-hal yang membuat secara komunikasi politik akan jelek di mata warga DKI.
Jadi ini satu hal yang menurut Anies Sandi mungkin juga timnya yang paling mungkin dilakukan.
Sehingga untuk menarik kembali kepercayaan soal tutup Alexis ini.
Nah, bahkan sekarang kan sebetulnya pertanyaan ini kan.
Ini kan tidak diperpanjang bahasanya.
Itu kan kalau tadi sama-sama kita lihat di CNN ada dua hotel dan.
Geria pijat gitu kan.
Kalau memang tidak diperpanjang, kemudian apakah Alexisnya akan tutup?
Itu kan belum kita bahas juga. Apakah jangan-jangan Apakah ini tutup atau sekedar izin?
Misalnya gereja pijatnya yang tidak diperpanjang, tapi kemudian hotelnya diperpanjang.
Kan kita juga nggak tahu.
Tapi anyway, dari itu semua yang kita lihat adalah usaha Anies Sandi untuk membuat signature ke warga Jakarta.
Bahwa mereka memang do something.
23 yang tadi kan disebutkan yang 7.
Itu yang mungkin paling sering disampaikan saja.
Menurut saya jangan-jangan sebentar lagi ada tuntutan untuk memperbaiki Tanah Abang lagi gitu seperti.
Jadi menurut saya gini lah, Anies Sandi harus ingat bahwa gubernur sebelumnya meletakkan dasar standar.
Yang sangat bagus di Jakarta.
Standar kerja yang sangat tinggi begitu.
Ya, standar kerja yang sangat tinggi di Jakarta.
Minimal dia menyamai.
Syukur-syukur bisa melampaui.
Karena Mas Indra, seperti yang saya sering katakan, warga Jakarta nih galak ke gubernurnya.
Belum pernah sejak pemilu langsung dilakukan memilih gubernur, belum pernah ada petahana yang dua periode.
Jadi kalau turun bahayakan aja.
Jokowi Ahok memasang strategi yang sangat tinggi, gagal juga dua periode.
Nah, ini harus nih.
Makanya pelan-pelan Anies Sandi harus menapak itu.
PR terbesar mereka adalah, Mas Indra.
Kompak sampai akhir.
Salah satu di antaranya punya target tersendiri.
Makanya ya udah nggak usah kepikiran capres atau macam-macam lah.
Ini aja dulu diluruskan.
Baik, kita lanjutkan selanjutnya nanti setelah jeda berikut ini kami akan segera kembali tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kita akan coba konsisten ke depan dan kita akan pastikan sesuai dengan janji kita.
Tidak akan membiarkan praktek-praktek seperti ini melenggang begitu saja.
Karena itu kita akan ambil langkah dan ini pesan kepada semua.
Kalau Anda coba-coba, maka kita akan tindak dengan tegas.
Siapa pun, di mana pun, siapa pun pemiliknya, siapa berapa lama pun usahanya.
Bila ini melakukan praktek-praktek amoral, apalagi menyangkut prostitusi, kita tidak akan biarkan.
Ketika melunasi janji menutup Alexis begitu ya, paling tidak ini izin usaha dicabut.
Nanti mungkin secara terminologi bisa secara hukumnya lebih detail akan dibahas juga.
Tapi yang menjadi pertanyaan begini, ketika melunasi janji salah satu janji kampanyenya.
Dengan pernyataan hari ini, itu seperti berjanji lagi tidak menurut Anda?
Karena nanti masyarakat akan menagih lagi loh, banyak tempat lain loh di Jakarta. Itu bisa menjadi.
Ini sebenarnya menjadi signature atau bisa jadi blunder politik juga bagi Anies? Enggak gini.
Sebelum kita ke sana ya, secara gamblang hari ini Gubernur Anies menyampaikan bahwa di Jakarta banyak tempat seperti itu.
Itu kan menjadi pertanyaan lagi buat warga Jakarta gitu kan. Loh, ternyata banyak.
Kalau dia bilang jangan coba-coba, berarti kan memang banyak yang sudah mulai coba-coba.
Betul kata Mas Indra tadi, ini akan menjadi list janji-janji berikutnya lagi.
Nah, itu dia.
Nah ini apakah kemudian Mas Anies bisa melunasi janji ini, ya kita tunggu saja.
Tapi hati-hati sebagai gubernur misalnya.
Nah, ini sekarang kan tadi pernyataan resmi sebagai gubernur gitu kan.
Dan berkata bahwa seolah olah memang banyak sekali tempat tempat seperti itu.
Ini kan dibuka dengan gamblang.
So artinya kalau warga masyarakat Jakarta mempertanyakan ke mana saja pemerintahan.
Ada pertanyaan lagi, ke mana saja pemerintah Indonesia selama
ini memang sudah jadi kalau kita berkata bahwa inibelsingan
Tahu kan ini jadi masalah.

Mas Anies ini menurut saya.
Dia kembalilah. Minimal.
Pendukungnya, oh.
Something.
Bagaimana kita mengukur.
Keberhasilannya ya kita lihat saja deh. Karena.
Kan nggak ada yang pernah nanya ada.
Berapa selama ini? Mas Adi sendiri yang ngomong.
Ada beberapa. Nah ini yang bahaya juga.
Kita lihat saja lah apa bisa. Sebelum ada.
Hari ini terjadi begitu, tidak.
Memutuskan tidak memperpanjang. Sebenarnya Jumat.
Pekan lalu ya, memutuskan tidak.
Memperpanjang izin usaha terhadap Alexis ini.
Sebelumnya yang menarik ini ketika.
Ditanyain terus kapan menghentikan.
Reklamasi, kapan menutup
Karena mungkin banyak.
Sebagian warga Jakarta.
Yang meragukan sebenarnya.
Ahok aja belum bisa.
Kemudian menutup Alexis.
Tapi berhasil menutup Kalijodo.
Misalnya, nggak mungkin lah misalnya.
Gubernur sekarang bisa. Ternyata ini dilakukan.
Cuman pertanyaannya kan.
Apa namanya itu muncul kemudian ada.
Pernyataan dari salah satu politisi
Gerindra Taufik begitu yang mengatakan.
Anies Sandi ini jangan dikejar-kejar soal Alexis.
Dan reklamasi belum lewat 100 hari.
Fokus di APBD dulu.
Begitu. Ini artinya bagaimana Anda memotret ini?
Nah, ini menarik memang.
Apa pun itu kan seorang gubernur.
Pasti tergantung dari APBD.
Karena anggarannya kan ada di sana. Memang bisa.
Menggunakan APBD lama.
Selama masa jedanya masih ada.
Nah, tapi memang.
Perpolitikan di Indonesia.
Memang begitu. Mereka menunggu.
Kapan mereka action. Jadi memang.
Mas Indra, kita tidak boleh menutup mata juga.
Memang masih banyak yang belum bisa move on gitu kan.
Dari konsentrasi politik kemarin. Boleh-boleh saja dan.
Wajar saja, tapi menurut saya memang.
Harus melakukan sesuatu.
Dan yang tidak menggunakan.
APBD quote and quote ini kan memang penutupan penutupan.
Sebetulnya menurut saya.
Kalau pendekatannya pas bisa saja.
Tidak menggunakan APBD juga bisa, tapi hanya.
Aturan-aturan lain yang mungkin harus Yang kemudian harus.
Sekarang begini, kalau misalnya.
Nunggu APBD kan saya dengar juga.
Rapat paripurnanya kan nggak jadi-jadi tuh.
Nah, itu juga menjadi hambatan.
itu menjadi kendala tersendiri menurut anda ya
Karena kan apa pun itu beberapa hal.
Memang harus diputuskan melalui.
Rapat paripurna. Misalnya kalau.
Tentang reklamasi kan izinnya juga sudah lewat.
Paripurna waktu itu. Sehingga.
Memang menjadi hal yang penting.
Mendapat dukungan dari DPRD.
Nah, Mas Anies sih menurut saya.
Mengambil langkah yang berani juga.
Beberapa hari ini kontroversi terus yang dihasilkan.
Ya, melakukan hal sesuatu lah.
Paling nggak ada satu begitu ya.
Ada satu yang dilakukan dengan baik.
Walaupun, nah ini dia nih.
Masukan lagi kan.
Secara gestur politik tuh.
Agak kurang pas tuh tadi wakil gubernurnya tuh.
Ya agak tegang gitu kan.
Oke, saat konvers ya.
Ya, musuhnya harusnya mendukung saja.
Ini saya sih menilainya begini.
Mereka kan kerap ingin sekali.
Tampil berdua gitu ya. Terus.
Naik Vespa berdua, apa naik Vespa.
Naik motor berdua, naik apa berdua.
Pokoknya setiap ada hal yang penting berdua. Selalu ada berdampingan.
Bagus, terusin aja.
Supaya minimal untuk mencegah bahwa.
Ada dugaan-dugaan mereka bisa nggak kompak.
Karena kan kita deg-degan nih sekarang.
Kalau sampai mereka tidak kompak.
Waduh, Jakarta nih mau dibikin apa lagi?
Yang rugi warga Jakarta maksudnya ya?
Costnya sudah besar juga kemarin.
Jadi menurut saya dari 7 tadi yang ditampilkan CNN.
Tujuh-tujuhnya tuh bisa terlaksana.
Karena kan tadi saya katakan ada 23 tuh.
Memang yang paling agak sulit menurut saya.
Menghentikan reklamasi ya.
Karena itu head to head dengan pemerintah pusat.
Dan menurut saya tadi menarik sekali CNN justru mengangkat.
Angle yang lain tentang pekerja asing yang ada di sana.
Itu menurut saya.
Satu dot lagi terbuka.
Buat warga Jakarta dan nasional bahwa.
Bukan hanya masalah izinnya.
Tapi ada juga masalah tenaga kerja.
Itu bagus sekali. Baik.
Dari tujuh itu mungkin kita ingatkan lagi.
Salah satunya adalah hentikan penggusuran.
Kita ingat dalam waktu dekat.
Ketika pengadilan memenangkan gugatan warga Bukit Duri begitu ya.
Gubernur Anies mengatakan tidak akan mengajukan banding.
Coba kita lihat terlebih dahulu sebelum kita mengulasnya.
Lebih lanjut pernyataan dari Anies Baswedan berikut ini.
Ya, kita nanti akan kita lihat lagi ya besok.
Kita berharap dalam waktu pendek ini semuanya bisa beres.
Kita ingin tertib dan kita akan tertibkan.
Dan nanti ada solusinya juga.
kami berangkat rencana
Nanti Anda lihat solusinya.
Baik, dalam pesan yang lain disampaikan juga tidak akan mengajukan gugatan banding begitu ya.
Nah, apakah ini bisa menjadi tolak ukur bahwa
Inilah salah satu kerja atau pewujudan janji.
Ataukah ini hanya karena masalah Bukit Duri saja?
Sehingga yang lain-lain nanti jangan-jangan bisa menggusur juga.
Gini, ya ini kan sudah diputuskan di pengadilan.
Jadi artinya memang kalau mereka berdua mengatakan tidak akan.
mereka harus mengatakan banding
Kan memang harus dipenuhi janji-janjinya.
Nah, janji lagi berarti ini.
Janji lagi gitu.
Makanya kalau tadi dikatakan pasti sudah ada solusinya.
Itu sayangnya kan belum diungkapkan.
Tapi yang jelas adalah pada saat mereka berjanji untuk tidak menggusur.
Harusnya memang sudah dipikirkan cara caranya.
Alternatif untuk mengatasi masalah itu ya.
Malah menurut saya menarik juga tuh.
Kira-kira misalnya dari salah satu tim transisi kan ada Marco Kusumawijaya.
Marco yang sering mengatakan bahwa.
Penggusuran untuk di pinggir kali itu sama sekali tidak berkorelasi dengan pencegahan banjir misalnya.
Itu kita perlu dengarkan juga.
Kalau nggak gusur terus pindah tempat kan sama aja jadinya.
Tapi apa yang dilakukan Anies Sandi selama ini minimal dengan tidak mengajukan gugatan balik.
Itu suatu hal yang positif juga.
So artinya dia sebagai gubernur Jakarta memang memenuhi janjinya untuk tidak.
Hanya saja kan kita harus lihat juga kira-kira apa yang akan dilakukan oleh Anies Sandi kan.
Kalau kita ke Bukit Duri sudah rata dengan tanah tuh.
Nah, apa yang akan mereka lakukan?
Apakah akan memberikan ganti rugi gitu ya.
Atau kemudian akan membangun lagi.
Memang ada putusan pengadilan itu untuk mengganti ganti rugi ya Pak?
Pemprov DKI membayar ganti.
Ya, membayar ganti rugi kan.
Jadi makanya ganti ruginya kan kita belum tahu berupa apa gitu.
Apakah rumah lagi?
Atau apakah uang cash gitu kan.
Kalau uang cash kan pasti ada masalah lagi.
Misalnya seperti ada pajaknya di situ.
Kalau udah bayar pajaknya lagi kan ya pasti berkurang juga.
Nah, ini yang akan kita lihat.
Hanya saja intinya buat gubernur dan wakil gubernur kita ini jangan terlalu banyak janji juga.
Warga Jakarta ingat janjinya.
Nah, itu dia pertanyaannya kemudian.
Ketika soal Bukit Duri disesuaikan dengan janjinya.
Oh, ada hentikan penggusuran, apakah mungkin ini bisa sebagai wujud menghentikan penggusuran?
Karena tidak mengajukan gugatan banding misalnya ketika warga yang digusur ini.
Menang gugatan walaupun digusur di era pemerintahan sebelumnya.
Tapi secara substansi misalnya, apakah memang ini lebih kepada keputusan yang populis?
Kadang-kadang kan pemerintah dihadapkan.
Tidak populis, tapi memang ini yang harus dilakukan.
Nah, ini Anies ini apakah cenderung akan populis populis saja menurut Anda?
Waktu itu kan reaktifnya memang harus populis.
Pada saat tidak menang, gugatan gimana?
Apakah akan mengajukan gugatan balik?
Memang paling aman tidak.
Paling aman untuk strategi politik.
Untuk strategi politik paling aman tidak.
Sebetulnya kalau dari sisi komunikasi politik yang paling pas jawabannya adalah kami akan pertimbangkan.
Tapi mungkin waktu itu kalau saya tidak salah Wagub Sandi yang menjawab kan.
Tidak akan menggugat balik.
Nah, ini menjadi pekerjaan rumah tersendiri.
Pada saat seorang wagub berkata tidak akan membuat balik.
Maka warga bisa menganggap ini adalah polisi baru, kebijakan baru di Jakarta.
Nah, ini memang harus dipenuhi lagi-lagi ujungnya.
Bagaimana cara pemenuhannya itu yang menurut saya harus segera.
Karena apa pun itu masyarakat Jakarta juga sudah banyak yang menikmati hasil kerja pemerintahan di zaman Jokowi dan di zaman Ahok.
Kalau di zaman Jarod kan nggak ada bedanya ya.
jadi dua itu saja
Teruskan saja ya.
Nah, standar-standar itu sudah ada di kepala mereka.
Makanya kalau misalnya kemudian berkurang.
Itu.
Teriak semua warga Jakarta.
Karena sudah tahu yang bisa dilakukan oleh gubernur sebelumnya itu sampai sejauh ini.
Artinya sudah bisa dilakukan.
Nah sekarang kan di Bukit Duri itu.
Kalau Mas Indra sempat ke sana.
Memang jadi sebuah lahan yang nanggung jadi akhirnya.
Nah ini mau dibuat seperti apa?
Juga kan akhirnya masyarakat bertanya tanya.
Kemudian apakah layak digusur atau tidak?
Nah itu kan Pemprov yang punya pertimbangannya.
Tapi kalau kemudian kita lihat.
Apakah di Bukit Duri itu kumuh atau tidak.
Tapi kan banyak ahli yang berada di lingkungan Pak Anies dan Pak Sandi kan mengatakan bahwa.
Ada hal lain kok selain hanya digusur gitu.
Nah, ini kan kadang kadang sulit juga, Mas Indra.
Kalau kita belum pernah digusur.
Kita nggak bisa mengerti bagaimana perasaan mereka yang digusur.
Nah, tapi gubernur kita yang
Saya kurang tepat mengatakan digusur digusur itu karena salah mereka sendiri segala macam itu menjadi tidak pas.
iya menjadi tidak pas
Gini, jangan sampai yang saya takutkan.
Ini kebanyakan janji nih.
Setiap ada janji yang dilaksanakan.
Mereka berjanji lagi untuk hal berikutnya.
Ini kebanyakan nyanyi susah loh.
Belum tentu dua periode juga.
Tadi satu Alexis ditutup.
Beberapa yang lainnya ini kan nama-nama yang lain gitu.
Juga tidak akan.
Mengadukan gugatan balik gitu.
Mengajukan gugatan balik. Lagi.
Itu janji lagi.
Nah, ini kita lihat saja.
Apa yang harus mereka lakukan?
Karena kan sekarang kan begini.
Kalau kemudian warga Bukit Duri mendirikan bangunan-bangunan liar.
Itu kan jadi PR lagi.
Ya, mau diapain ya?
Ini menjadi masalah baru ya.
Makanya memang harus dieksekusi.
Nah, jadi menurut saya.
Pagar-pagar atau tembok-tembok yang sudah ada.
Nggak perlu lagi dipertinggi oleh Anies Sandi.
Jadi artinya mereka fokuslah dengan 23 hal itu.
Kemudian langsung laksanakan.
Dan segera bisa biar masyarakat Jakarta juga bisa melihat perbedaannya gitu.
Baik, itu kan tadi soal apa namanya.
Hentikan penggusuran dengan informasi terkait Bukit Duri.
Begitu yang memenangkan gugatan.
Tadi kita juga sudah bahas sejak awal soal penutupan Alexis.
Tapi kemudian memang memunculkan janji lagi.
Jangan main-main loh warga yang apa.
Pengusaha-pengusaha yang lain dengan ini.
Padahal mungkin tahu faktanya juga banyak.
Apakah akan ditindak juga?
Atau hanya berhenti sebagai lip service saja begitu ya.
Tapi kali ini yang kita bicarakan soal reklamasi.
Tapi kita simak terlebih dahulu pernyataan Anies Baswedan terkait dengan reklamasi.
Kalau soal posisi kita dari zaman kampanye.
Udah jelas. Udah jelas.
Nggak ada yang berubah dari posisi kampanye.
Sesudah kita selesai dengan.
Refungsi seperti apa yang kira-kira akan diberikan?
Nanti kita lihat dulu.
Dari mana ide itu?
Kami nanti akan sampaikan langkah-langkah untuk reklamasi di waktu yang tepat.
Langkahnya nanti kita lihat dulu nanti seperti apa.
Sama seperti pernyataan yang Bukit Duri tadi yang disampaikan Gubernur Anies.
Kita lihat nanti solusinya seperti apa, tunggu dulu.
Ini publik suruh nunggu ini ya. Suruh baca majalah juga ada solusi tuh. Nah,
Ada celah yang sengaja diambil begitu untuk mungkin exit strategi.
Karena mungkin tidak bisa terpenuhi.
Ataukah ini benar benar akan ada hal yang signifikan dilakukan oleh Gubernur Anies?
Nanti kita ulas lebih lanjut ya.
Termasuk kita bicara soal paripurna yang entah kenapa tidak kunjung dilakukan oleh DPRD DKI Jakarta.
Setelah jeda berikut kami kembali.
Baik, di perbincangan sebelumnya, segmen sebelumnya kita sudah sampai pada soal ketika menunaikan satu janji.
Tercetus di situ ada janji yang lain.
Kita lihat lagi nanti, kita lihat lagi nanti, itu beberapa kali disampaikan lah ya oleh Gubernur Anies ya.
Di soal Ini bahaya sebetulnya.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya jadinya kan catatannya bertambah terus gitu.
Sementara hal-hal lain yang ditunggu oleh masyarakat yang.
Juga belum dilakukan.
Istilah yang tertulis DP rupiah.
DP 0% lah itu nanti diperbincangkan di tempat yang lain.
Tapi maksud saya yang 5.000 integrasi juga masih ada.
Terus kemudian ada OKOC, ada OKO Trip, ada OKOK yang lainnya.
Nah, ini ada tambah-tambahan lagi.
Kan orang-orang juga akan tunggu gitu.
Nah, maksud saya Mas Anies dan Mas Sandi harus ingat.
Dalam 100 hari.
Itu memang bukan keberhasilan yang dicatat.
Tapi minimal fondasinya sudah terbangun.
Jadi kalau dihitung 100 hari, sekarang sudah 2 mingguan.
Kalau saya nggak salah 14-an 15 hari.
Itu berarti masih punya waktu 85 hari lagi.
Nah, minimal pondasinya itu tertata juga.
Harusnya sudah ditunjukkan soal reklamasi.
Ini fondasi kita seperti ini.
Misalnya ya reklamasi satu hal.
Misalnya dia katakan kita tetap konsisten kok masalah reklamasi.
Tapi kan tadi CNN sudah menunjukkan bahwa.
Jalan terus. Masih berlangsung kok.
Coba Anies Sandi pernah datang nggak selama jadi gubernur?
Nah, ini penting ini ya.
Kalau memang dia menolak.
Kalau memang menolak, datang aja ke sana suruh berhenti.
Sampai ada keputusan yang tetap.
Artinya keputusan tetap itu adalah.
Ada kesamaan visi dan keputusan antara pemerintah nasional.
Dalam hal ini diwakili oleh Menko Maritim kan.
Dengan Anies Sandi gitu.
Sementara yang di sana jalan terus.
Berani nggak mereka datang ke sana?
Ternyata hanya berpolemik aja.
Ya bilang katakan saja kan dekat.
Itu kan nggak jauh juga.
Dan sebagai gubernur kan punya akses ke sana.
Tapi jangan sampai juga dikasih tahu.
Terus pekerjaannya pada nggak ada.
Terus dia bilang, enggak, kita udah datang pekerjaannya nggak ada.
Di setting ya. Ya itu kan.
Itu kan sama saja, oh mereka nggak pernah nonton CNN.
Tapi itu kan bisa dilakukan oleh Anies Sandi.
Jangan sampai ada.
Karena saya ada satu perkiraan lagi tentang reklamasi ini.
Setengah kabur saya nyebutnya.
Setengah kabur tuh artinya.
Kita tolak reklamasi.
Tapi kita patuh terhadap pemerintah pusat.
Itu kan setengah kabur.
Tapi yang ingin dilihat warga Jakarta menurut saya adalah.
Datang saja ke sana.
Dilihat, berhenti aja dulu sementara.
Minta berani nggak? Ya.
Itu yang harusnya juga kembali ditagih lagi begitu ya.
Tapi kita masuk ke soal bahwa sampai 2 minggu ini ternyata juga ketika ditanya.
Ini terkait dengan ketika Anies ditanya bagaimana.
Oh, itu nanti setelah urusan dengan DPRD selesai.
Kan itu selalu yang disampaikan.
Beberapa kali yang disampaikan oleh Gubernur Anies.
Kita lihat pernyataan tentang Mendagri.
Tentang paripurna terhadap gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta berikut ini.
Apa pun DPRD itu perwakilan masyarakat di daerah.
Tidak ada alasan DPRD tidak diadakan paripurna.
Awal seorang calon kepala daerah itu wajib di.
DPRD. Tapi yang kalau dari kata DPRD masih sunnah gitu, Pak?
Dan itu jadi Anies Sandinya di kegantung gitu, Pak.
Nggak bisa kalau saya sudah buat instruksi.
Juga harus ada.
Siapa pun gubernurnya dari partai mana.
Dia adalah sah terpilih.
Harus diberi kesempatan menyampaikan skala prioritas program.
Sisa waktu 2 bulan ini kalau tidak kan sayang.
Baik, sudah bergabung bersama.
Kami Pak Gembong Warsono dari PDI Perjuangan.
Selamat malam Pak Gembong.
Baik, Pak Gembong.
Ini sebenarnya bagaimana sih Pak paripurna?
Untuk Gubernur Anies Sandi ini seperti apa?
Apakah memang ada aturan yang mengatur?
Kalau menurut Mendagri.
Kok tadi disampaikan wajib begitu Pak dilakukan?
Jadi kan gini, Mas Indra.
Memang dalam konteks aturan.
Tidak ada aturan yang mengharuskan.
Paripurna istimewa itu digelar di DPRD.
Karena kan gubernur itu sudah dilantik oleh Pak Presiden di Istana Negara.
Sehingga dengan demikian.
Paripurna istimewa tidak wajib dilaksanakan.
Itu pemahaman dari fraksi PD Perjuangan seperti itu.
Tapi menurut Pak Mendagri tadi kok wajib, Pak?
Tidak ada satu aturan pun, tidak ada satu aturan pun.
Yang mewajibkan paripurna istimewa itu digelar oleh DPRD.
Kalau surat edaran dari Mendagri itu?
Itu surat edaran dari Dirjen Oda.
Oh, Dirjen Odai ya.
Surat edaran dari Dirjen Okda itu namanya surat edaran.
Surat edaran itu kan tidak mewajibkan gitu loh, Mas.
Edaran itu kan berlaku untuk internal kan begitu. Gitu loh.
Pemahaman kita seperti itu, Mas Indra.
Oke, jadi artinya tetap PDI Perjuangan menilai.
Tidak perlu ada ini ya.
Karena di satu sisi gubernur dan wakil gubernur.
Ketika ditanya soal strategi dan juga konsep programnya.
Mengatakan nanti setelah urusan dengan DPRD selesai begitu, Pak.
Artinya gini, ketika urusan dengan DPRD selesai itu soal soal komunikasi.
Tetapi dalam konteks konteks.
Konteks paripurna istimewa kan tidak mewajibkan itu.
Sehingga yang kita harapkan dari Pak Anies dan Pak Sandi.
Bagaimana melakukan komunikasi politik dengan fraksi-fraksi di
Pimpinan dewan.
Sehingga komunikasi yang saat ini buntu bisa cair.
Nah, ketika komunikasi cair, maka.
Maka yang kita dorong kepada Pak Anies dan Pak Sandi berikutnya adalah.
Bagaimana segera mendorong KUAPPS itu kepada DPRD untuk segera dibahas.
Jadi menjadi APBD 2018 yang akan datang.
Seperti itu, Mas.
Oke, Pak Gembong, jadi intinya yang dimaksud oleh DPRD DKI terutama PDIP ini.
Komunikasi yang seperti apa? Pak.
Gubernur dan wakil gubernur ini datang ke DPRD.
Atau datang ke fraksi PDI Perjuangan atau bagaimana?
Enggak juga, enggak juga.
Artinya gini, kalau bicara komunikasi kan tidak harus formal tuh Mas Indra.
Artinya komunikasi informal barangkali jauh lebih mengena, kan begitu loh.
Kemudian siapa yang harus menginisiasi pertemuan informal itu?
Bisa juga dari DPRD, bisa juga dari gubernur.
Kan tinggal bagaimana menciptakan inisiatif aja Mas gitu loh.
Jadi nggak harus ke fraksi PDI Perjuangan, tidak harus kan gitu loh.
Tapi bagaimana dengan suasana seperti ini.
Nggak tahu itu dari pimpinan dewan, nggak tahu itu dari gubernur.
Untuk melakukan komunikasi politik ke depan.
Agar suasana kebutuhan komunikasi bisa segera cair kan gitu loh, Mas.
Baik, terima kasih atas penjelasan singkatnya Pak Gembong Warsono.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Oke, terima kasih Mas Indra.
Terima kasih Pak Gembong. Singkat saja catatan Anda soal ini bagaimana?
ya tadi kan sudah kode keras ya
Jadi memang soal komunikasi saja. Tapi Mendagri bilang wajib.
Ini menjadi hal yang berbeda lagi nih ya.
Nah, ini kan sebetulnya begini, dikatakan wajib itu waktunya kan memang tidak ditentukan.
Kapan tadi Pak Mendagri kan nggak menjelaskan.
Tapi menurut saya adalah yang mungkin yang dimaksud wajib oleh Pak Mendagri adalah.
Pertemuan antara DPR dengan DPRD dengan gubernur.
Dengan gubernur ya.
Apa pun namanya itu paripurna tertutup.
Tapi kan Pak Gembong tadi sudah dengan tegas menjelaskan kode kerasnya itu, komunikasi lah.
Sekarang Siapa yang harus mulai menurut Anda?
Ya gubernurnya lah.
Gubernur kan dipilih oleh rakyat, ini kan anggapannya begini, gubernur dipilih oleh rakyat.
DPR juga dipilih oleh rakyat, tapi pada dasarnya perwakilan rakyat di pemerintahan itu adanya di DPRD.
Jadi ya nggak ada salahnya juga.
Kemudian Mas Anies dan Mas Sandi datang ke, kalau 111 kan itu sudah jelas komunikasinya, komunikasi lah.
Sekarang begini, Pak Anies, Mas Sandi ketemu dengan Jokowi sudah.
Sekarang ketemu dengan mungkin dengan.
sekarang ketemu dengan jokowi
sekarang ketemu dengan jokowi

ketemu dengan ketua mumpartai
ketemu dengan ketua mumpartai
Mungkin sudah gitu kan.
Nah ini penguasanya atau pemilik suara terbanyak di DPRD siapa kan PDIP.
Ya datanglah ke rumah Bu Mega. Orang dekat juga apa rumahnya Mas Anies dengan Ibu Mega kan dekat juga.
Kalau silaturahim baik, setelah itu Pak Gembong, kemudian Pak Prasetyo pasti akan terima dengan baik.
Jadi kuncinya itu sebenarnya ya, soal komunikasi yang harus dijalin dan dimulai mungkin oleh gubernur wakil gubernur.
Kalau PR-nya Mas Anies adalah untuk menyatukan Jakarta lagi, salah satu hal yang paling mudah dilakukan adalah tidak kaku.
Itu poinnya. Terima kasih Bang Henry Satrio telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan rangkuman fokus bahasan kami segera hadir setelah jeda.